Sebuah bajai terparkir di wilayah Kota Baru, Yogyakarta.
Tapi bajai yang satu ini bukanlah bajai biasa.
Stasiun Tugu nggak pakai bajai? Wah, ini memang bajai tapi jualan kopi, Pak. Loh, bajai kok jualan kopi? Iya. Iya, itu dia, Pak. Oh, kalau gitu saya pesen kopi aja ya. Oh iya, boleh mau pesan kopi apa, Pak? Ah, kayaknya kopi susu enak nih. Kopi susu panas? Panas, ya. Oke, tunggu sebentar ya, Pak. Asik, ya boleh boleh. Saya bikin dulu. Oke. Ya, bajai ini ternyata adalah gerai yang berjualan kopi yang bernama Kereta Kopi.
Gerai ini menawarkan sejumlah menu seperti kopi panas dan kopi dingin.
Selain itu ada menu roti bakar Srikaya yang menjadi primadona pelanggan.
Bagi yang tak suka kopi, kereta kopi juga menyediakan minuman berupa teh.
Meski kecil, kedai ini punya pelanggannya sendiri.
Kemudian di lokasi juga dia bagus, di tengah kota.
Bareng sama teman-teman lari, tiap pagi ke sini rame-rame habis lari, jadi ketagihan.
Namun keunikan gerai ini bukan hanya karena disajikan dengan menggunakan bajai.
Para pekerja di sini adalah mereka yang berasal dari kaum marginal.
Yuda misalnya, pemuda ini sebelumnya adalah anak jalanan yang besar di eks lokalisasi Kremil di Tambak Sari, Surabaya, Jawa Timur.
Ia mulai bekerja di kereta kopi sejak 4 tahun lalu.
Ya teman-teman yang masih ngamen ya mulung gitu ya ikut-ikut aja.
Sementara itu, Yohana meninggalkan kampungnya di Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Berniat bekerja atau bersekolah di
Bali. Kalau saya lulusan SMP dan saya dari NTT dulu mau ke Bali itu rencananya mau kerja.
Tapi juga mau sekolah, tapi karena nggak bisa, kekurangan biaya, jadi nggak sekolah.
Pemilik kereta kopi Andri Salim mengaku membuat kedai kopi ini setelah bangkrut dari usahanya.
Dibantu seorang ayah angkat, Salim saat ini telah mampu mengangkat derajat kehidupan pekerja-pekerjanya.
Kereta Kopi tidak hanya semata-mata mencari keuntungan, kita juga memberi kehidupan.
Memberi pelajaran buat anak-anak ini yang tidak bisa kerja jadi bisa bekerja untuk masa depan mereka.
Buka selama 7 jam mulai 7.30 pagi waktu Indonesia Barat, Kereta Kopi hanya libur di hari Minggu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.